Pertamina kembali menjadi sponsor utama diselenggarakannya balap MotoGP di Mandalika.
Beragam bentuk dukungan dilakukan oleh Pertamina untuk memberi banyak manfaat bagi seluruh sektor yang terlibat dalam penyelenggaraan Pertamina Grand Prix of Mandalika. Pertamina Mandalika International Circuit untuk kedua kalinya menjadi penyelenggara ajang balap internasional MotoGP pada 2023. Menjadi tuan rumah di seri ke-15 pada musim ini, penyelenggaraan MotoGP.
Di Pertamina Mandalika International Circuit juga kembali didukung penuh oleh PT Pertamina Persero sebagai sponsor utama. Tak hanya itu, Pertamina juga berpartisipasi dalam menyiapkan segala bentuk dukungan, mulai dari booth Pertamina Commercial.
Booth ini menawarkan sejumlah official merchandise MotoGP yang bisa ditemui penonton dan wisatawan. Lokasi booth ini mulai dari gerbang kedatangan di Bandara Internasional Zainuddin Majid hingga ke area dalam Pertamina Mandalika International Circuit. Selain itu,
Aktivasi Pertamina lainnya selama penyelenggaraan event MotoGP di Mandalika adalah menyediakan bazar UMKM.
Bazar ini berguna untuk mendongkrak perekonomian pelaku usaha, khususnya yang dibina oleh Pertamina.
Hal ini sekaligus menjadi ajang bagi produk-produk UMKM asli Lombok bisa semakin banyak dikenal dan laris manis baik oleh pengunjung domestik maupun internasional.
Niat dan juga upaya dari Pertamina untuk bersama-sama dengan pemerintah.
Pemerintah melalui dukungan sponsorship di event MotoGP dan juga sirkuit Pertamina Mandalika ini adalah merupakan upaya Pertamina dan bersama-sama dengan pemerintah untuk mengembangkan dan mengenalkan Lombok, khususnya di area Mandalika ini, ke dunia internasional.
Karena kita tahu bahwa MotoGP ini memiliki komunitas dan juga memiliki penggemar yang ada di seluruh penjuru dunia.
Sehingga ini merupakan salah satu upaya.
Yang memang kami lakukan untuk bisa membawa dan membantu pemerintah di dalam mengembangkan Lombok dan juga mengembangkan Indonesia tentunya secara keseluruhan melalui industri pariwisata di Lombok ini.
Selain itu, Pertamina melalui PT Pertamina Patra Niaga juga memberikan dukungan dalam menjamin ketersediaan energi selama penyelenggaraan acara balap MotoGP di Mandalika berlangsung.
Jadi memang Pertamina selalu berupaya untuk bisa.
Menjaga ketersediaan energi tidak hanya selama event MotoGP ini.
Tapi juga selalu Pertamina berusaha hadir untuk bisa menjaga kelangsungan suplai energi kepada masyarakat.
Dan seperti kita ketahui bahwa Pertamina memiliki fasilitas atau infrastruktur supply yang memang ada di wilayah ini.
Dan juga kami selalu mendukung dengan apa yang kita namakan regular alternative emergency.
Jadi tidak hanya.
Disupport dari Lombok, tapi juga di area-area sekitar Lombok ini selalu kita berdayakan untuk mensupport masyarakat di sini untuk kebutuhan energinya.
Pertamina Grand Prix of Indonesia 2023 diselenggarakan mulai 13 hingga 15 Oktober 2023 dengan menghadirkan pembalap terbaik dunia yang saling beradu cepat di lintasan Pertamina Mandalika International Circuit.
Event internasional ini diharapkan mampu mendongkrak beragam sektor.
Baik dari segi ekonomi, budaya, dan pariwisata di Indonesia, khususnya Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.